Ayo, Mardika, kita keluar dari sini. Ayo.
Kanjeng, apa pun yang terjadi,
Aku turut berduka, Den Panji, Den Laras.
Semoga kalian bisa tabah menghadapi semua ini. Bestari, kamu kenapa? Bestari.
Pusing dan mual.
Mual, pusing, seperti tanda-tanda kehamilan.
Jangan-jangan Lestari hamil sama Tumenggung Surotani.
Sepertinya aku mau ke kamar saja.
Bestari, biar aku antar.
Kang Mas, tolong jangan buat keributan di suasana seperti ini.
Kamu tidak apa-apa kan?
Kamu kenapa? Katakan kepadaku.
Kanjeng tidak perlu cemas.
Apa yang terjadi pada Bestari adalah suatu hal yang wajar.
Terjadi pada seorang wanita yang sedang hamil.
Sebaiknya Kanjeng temui para tetamu.
Karena tidak baik Kanjeng pergi meninggalkan mereka terlalu lama.
Dan untuk Bestari, biar aku saja mengurusnya.
Tapi jika terjadi apa-apa,
Langsung beritahu aku.
Tentu saja.
Aku tahu kau sedang bersandiwara.
Aku memang hanya berpura-pura.
Tapi ini adalah satu-satunya cara.
Untuk menarik perhatian Surotani.
Bestari, apa yang kamu lakukan ini adalah sesuatu hal yang ceroboh.
Untuk mendapatkan perhatian Surotani.
Kamu harus melakukan sesuatu yang bikin dia itu tertarik sama kamu.
Dengan cara halus.
Lakukan sesuatu yang bikin dia itu semakin simpatik sama kamu.
simpatik sama kamu
Bukan dengan cara seperti ini.
Aku tidak peduli, Bopo.
Yang terpenting sekarang adalah.
Aku berhasil menarik perhatian Surotani.
Bopo lihat sendiri kan?
Sikapnya padaku begitu romantis.
Begitu sayang padaku.
Terserah apa katamu, Bestari.
Udahlah, Bestari.
Kamu tidak usah bersandiwara.
Kita keluar dari sini.
Hei, cepat tangkap mereka.
Rupanya ramuan Giri Kemuning pemberian Nyi Ronggot sudah mulai beraksi.
Sekarang kalian berdua adalah abdi setiaku.
Dan kalian harus patuh dan tunduk kepada.
Kalian berdua harus.
Sekarang ucapkan sumpah setia kepadaku.
Aku ingin mendengarnya.
Kami akan selalu tunduk.
Setia pada perintah Paduka Badrika.
Berhubung kalian tadi berniat ingin kabur.
Aku akan memberi hukuman kepada kalian.
Ayo laksanakan.
Iya Paduka Badrika.
Sebagai wujud persembahanku.
Dan pengabdianku padamu.
Terima kasih, Dewi Kala.
Apa tidak sebaiknya?
Nak Aji tinggal di sini lebih lama lagi.
Terima kasih, Paman.
Kalau sedang tidak mengemban tugas.
Terima kasih atas kebaikan Bibi.
Dan juga Paman.
Kalau begitu aku melanjutkan perjalanan kembali.
Kamu mau ke mana?
Katanya mau menemani Bibi di sini.
Aku tidak enak sama ibu dan ayah.
Semalam kepikiran terus.
Ayah dan ibumu juga selalu ingat kamu.
Karena kamu pergi tanpa memberitahu.
Memang di mana-mana orang tua itu.
Tidak mau melihat anaknya menderita.
Kalau ada suatu keinginan.
Yang tidak sesuai dengan keinginan mereka.
Sebaiknya dimusyawarakan dan dibicarakan.
Aku yakin mereka pasti akan mengerti.
Sampaikan salamku kepada ayah dan ibumu.
Katakan kepada mereka, nanti di akhir panen aku.

Untuk menjenguk mereka. Aku pergi dulu, Paman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

aku dan ibumu akan

aku pergi dulu paman
Sampai jumpa.